Tradisi potong rambut anak bajang di Desa Bedagung, Kecamatan Paninggaran, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah digelar pada Jumat sore.
Anak bajang yang sudah menanggalkan dua giginya dan sudah berumur 7 tahun melakukan pemotongan rambut.
Sebelumnya anak bajang digendong oleh tetua adat setempat dan diarak menuju ke Kali Tampur untuk acara siraman.
Sebelum dilakukan pemotongan rambut, anak bajang akan mengutarakan apa yang menjadi keinginannya.
Dan menurut tradisi, keinginan sang anak harus dituruti.
Kalau ini sebelum dicukur permintaannya apa, Bu?
Minta HP baru.
Oh, HP baru. Sudah dibelikan apa?
Belum, belum dibelikan.
Mungkin harapannya, Bu, selesai dicukur ini, Bu.
Insya Allah. Harapannya ya sehat, panjang umur.
Iya.
Tokoh masyarakat setempat mengatakan tradisi potong rambut anak bajang yang juga ada di wilayah Dieng Wonosobo ini pertama digelar kembali sejak pandemi COVID-19 melanda.
Banyak warga dari luar kota yang datang untuk menyaksikan tradisi ini. Tidak sengaja.
Istimewa itu sebelum dipotong tuh anak itu rewel dan sangat nakal sekali.
Permintaannya harus selalu dituruti.
Dan anehnya apabila sudah dilaksanakan pemotongan rambut, anak itu akan menjadi penurut dan tidak akan.